Bandara Internasional Jawa Barat atau BIJB hari ini resmi melakukan pendaratan perdana.
Pendaratan ini menandai dimulainya operasional bandara ini di Jawa Barat.
Pengoperasian Bandara Internasional Jawa Barat atau BIJB ditandai dengan adanya historical landing.
Atau pendaratan pertama yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Pesawat kepresidenan menjadi yang pertama mendarat di bandara yang berada di Kertajati, Majalengka, Jawa Barat ini.
Presiden pun berharap dengan adanya Bandara Internasional Jawa Barat bisa mengangkat perekonomian di sekitar bandara.
Dan kita berharap bandara akan bisa memberikan pelayanan kepada seluruh warga Jawa Barat dan tentu saja seluruh masyarakat Indonesia yang ingin ke Jawa Barat.
Bandara yang dibangun sejak tahun 2014 dengan biaya 2,6 triliun.
Rupiah ini rencananya akan mulai melakukan penerbangan komersil pertama pada awal Juni mendatang.
Tanggal 8, tapi bisa juga maju. Tanggal 8 sudah firm, tapi bisa maju pada akhir Mei.
Maskapai yang sudah tercatat ada tiga, Citilink, Lion, sama Wing.
Saat ini, Bandara Internasional Jawa Barat memiliki runway dengan panjang 2.500 meter dan lebar 60 meter. Jam deui.
Yang ke depannya akan ditingkatkan menjadi 3.200 meter agar mampu menampung pesawat dengan kapasitas besar.